Jati, pelajar SMU di Pleret, Cirebon, mengaku bangga.
Dapat berperan mengurangi emisi karbon di rumah keluarganya.
Remaja berusia 16 tahun ini mempunyai asa.
Udara di sekitar tempat tinggalnya.
Dapat dihirup lebih bersih dan sehat.
Setelah berunding dengan keluarga,
Pilihan memasang gas bumi untuk sumber panas kompor di rumah.
Menjadi pilihan terbaik.
Saat tersedia, tawaran pemasangan sambungan gas rumah tangga.
Di RT 17 RW 4, Perumahan Kaliwulu Indah.
Karena selain harganya lebih murah.
Saya juga jadi lebih praktis, nggak usah ganti-ganti tabung lagi.
Terus lebih ramah lingkungan.
Karena saya tuh pernah baca di internet.
Katanya ini tuh lebih ramah lingkungan.
Jadi bagus buat kehidupan kita ke depannya.
Nani Rohani, pemilik usaha catering, mengatakan,
Ia harus berhemat agar dapat bertahan.
Di tengah persaingan ketat bisnis kuliner di Cirebon.
Salah satu penghematan adalah menekan pengeluaran untuk bahan bakar.
Ia kini
Coba memakai jaringan gas untuk kompor di rumahnya.
Pas masak itu, catering itu.
Butuh gasnya seminggu itu 3 tabung.
Pas ada pemasangan gas pipa, iya gas alam.
Habisnya seminggu itu 40.000.
Lebih irit Mas itu pakainya, lebih aman, lebih hemat.
Dalam inspeksi monitoring pembangunan jaringan gas rumah tangga.
Direktur Infrastruktur dan Teknologi PGN Ahmad Muhtasyar menjelaskan.
Jaringan gas rumah tangga lebih aman digunakan masyarakat.
Dibandingkan gas tabung.
Ini karena berat jenis gas alam lebih ringan.
Dan mudah menguap ke udara jika terjadi kebocoran.
Adapun ketersediaan pasokan untuk jaringan gas di kota wilayah Cirebon.
Juga cukup melimpah dan cukup dekat.
Yaitu dari wilayah kerja Pertamina EP di Jawa Barat.
Sumber gasnya cukup dekat.
Nah, juga.
Cirebon ini cukup agresif pelanggannya untuk menggunakan gas, jargas ini. Jadi.
Jadi cukup inilah, cukup bertemulah antara sumber gasnya dan demand pelanggannya.
Ditambah lagi nanti kita akan mengembangkan ke wilayah-wilayah sekitar Cirebon.
Lebih luas lagi di Jawa Tengah.
Nanti ada Batang, ada Kendal, nah itu lebih ke industri.
Lebih ke industri.
Tapi tentunya setelah kita kembangkan ke industri,
Akan juga menyusur.
Ke jaringan gas kota juga.
Kejar gas rumah tangga juga gitu.
Nanti itu dengan adanya jaringan pipa transmisi dari Semarang, Semarang Batang.
Lanjut lagi ke Cirebon.
Itu akan ramai sekali untuk kita penuhi pelanggan-pelanggan industri.
Sekaligus ke pelanggan Jargasnya.
Penggunaan gas alam dapat didorong untuk menjaga kedaulatan energi nasional.
Mengingat umur cadangan gas bumi mencapai 19,9.
Tahun lebih besar daripada umur cadangan minyak bumi.
Oleh karena itu, pemerintah menargetkan 4 juta sambungan gas di rumah tangga.
Dapat terpasang pada 2020.
Yang utama, tujuan kita yang utama sebelum soal penghematan adalah.
Kita ingin menghadirkan kedaulatan energi buat negara kita, buat masyarakat kita.
Jadi berusaha untuk bagaimana biasa ketergantungan kita pada LPG yang import.

Kurangi dan kita cukupi dengan gas bumi yang produk dari teman-teman.
Ini ya teman-teman semua, anak-anak bangsa dari PGN ini.
Berdasar kajian PGN, perbandingan biaya penggunaan energi untuk kebutuhan rumah tangga.
Jaringan gas dinilai lebih murah dibandingkan LPG, kompor induksi, maupun dimetil ether atau DME.
Gas ini adalah jembatan transisi energi sebetulnya, Mas.
Jadi sebelum ke EBT penuh begitu.
Berdasarkan simulasi perhitungan selama satu tahun.
Satu juta sambungan gas rumah tangga dapat menurunkan emisi karbon hingga 60 ribu ton per tahun.
Keuntungan lainnya adalah mampu mengurangi impor LPG sebesar 144 juta kilogram.
Sehingga dapat menghemat devisa negara.
Ini harus menjadi salah satu upaya yang dilakukan oleh pemerintah untuk terus
Sosialisasikan, memberikan sosialisasi, memberikan penyadaran, memberikan informasi kepada masyarakat, terutama kaum milenial, bahwa penggunaan.

saya kira kan klien ini dua puluh satu tahun mau di pemembangunan partner asal rantaupengawas dari ubarenatee
saya yakini tangga insmart
Dari sisi peralatan pun tidak perlu ada perubahan.
Dalam rangkaian Road to G20 SOE International Conference di Bali beberapa waktu lalu.
Pertamina Persero menyebutkan target pengurangan karbon hingga 81,4 juta ton pada 2060.
Pada 2030 dengan kemitraan global.
Agung Happy, Maranatha, Cirebon, Jawa Barat.